Bangsa ini lahir dari kesadaran, juga ide dan gagasan.
Kesadaran akan pentingnya kemerdekaan berdasar kesetaraan.
Berdasar kebinekaan, gagasan berkembang menjadi cita-cita membangun bangsa dan negara untuk semua.
Gagasan membentuk bangsa dan negara bernama Indonesia.
Gagasan menjadi jantung yang memompa cita-cita.
Gagasan membuat kita memiliki visi, memiliki mimpi, punya harapan akan masa depan.
Gagasan menjadi intisari berdirinya bangsa dan arah langkahnya kaki-kaki.

Tugas utama diplomasi adalah membuka jalan dan akses terhadap komitmen penyediaan vaksin.
Presiden Jokowi akan merupakan pemimpin Asia pertama.
Yang akan melakukan kunjungan.
Karena perang dan dampaknya dirasakan oleh semua negara.
Terutama negara berkembang dan negara dengan penghasilan rendah.
Dan terus mendorong spirit perdamaian.
Kepemimpinan Indonesia mampu menjadikan G20 tetap utuh, dapat bekerja.
Dan menghasilkan banyak kerjasama konkret yang bermanfaat bagi dunia.
Termasuk bagi negara-negara berkembang.
Sekali lagi saya mendesak anggota Dewan Keamanan.
Untuk segera menghentikan ketakutan yang setiap hari dihadapi oleh warga Palestina.
Di Gaza dan juga di Tepi Barat.
Salam sejahtera untuk kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Rahayu.
Kita sedang hidup dalam dunia yang tunggang langgang.
Situasi dunia berubah sedemikian cepat dan tak pernah terbayangkan sebelumnya.
Filsuf Jerman Karl Jaspers meramalkan terjadinya satu zaman perubahan.
Yang ditandai dengan pergolakan dan ketidakpastian.
Situasi ketidakpastian itu terbukti pada dunia yang tunggang langgang.
Dalam menghadapi gelombang besar pandemi COVID-19.
Yang membunuh jutaan manusia hanya dalam rentang waktu tahun 2020 hingga 2000.
Saat dampak kemanusiaan, ekonomi, psikologi hingga geopolitik dari COVID-19.
Masih begitu terasa dalam kehidupan kemanusiaan global.
Tiba-tiba dunia kembali bergejolak dan tunggang langgang.
Pertama pada tahun 2022 ketika Rusia melancarkan perang terbesar di Eropa.
Sejak akhir Perang Dunia II.
Dan kedua, ketika Israel melancarkan kekejaman yang begitu brutal terhadap rakyat Palestina.
Selama lebih dari 70 tahun.
Apa yang sebenarnya terjadi pada dunia saat ini?
Dan bagaimana kiprah perempuan dan diplomasi Indonesia dalam mengatasi
Dunia yang syarat dengan pergolakan, syarat dengan peperangan.
Dan kekejaman terhadap peri kemanusiaan.
Kami, tim Gagas RI, Kompas Gramedia, terpanggil untuk ikut serta mencerdaskan kehidupan bangsa.
Tujuannya tak lain dan tak bukan.
Negara menjadi cerdas untuk memahami tentang bagaimana.
Dan mengapa dunia menjadi seperti sekarang ini?
Dan ke mana arahnya ke depan?
Untuk mengemban amanah luhur para pendiri bangsa itu,
Tim Gagas RI menghadirkan figur perempuan yang sangat otoritatif dan istimewa.
Ia bukan hanya mengamati apa yang sedang terjadi di dunia saat ini,
Tapi juga menjelma menjadi apa yang oleh Profesor David Little di Harvard sebagai peacemaker in action.
Ia bergerak aktif dalam menyuarakan perdamaian dunia di berbagai forum internasional.
Berdiplomasi mencari vaksin untuk menyelamatkan manusia.
Dan tak pernah lelah untuk mendukung kemerdekaan Palestina dari penjajahan Israel.
She is the one and only Ibu Retno Marsudi.
Perempuan pertama yang menjadi Menteri Luar Negeri Indonesia selama dua periode.
Selamat malam para pemirsa Kompas TV.
Pak Sugidi terima kasih dan Mbak Rosi juga terima kasih sudah mengundang saya pada malam hari ini.
Seperti Mbak Rosi tadi sampaikan, ini adalah dilakukan dalam rangka peringatan Hari Kartini.
Sehingga saya ingin mengucapkan selamat Hari Kartini kepada perempuan-perempuan Indonesia.
Dan harapan saya semoga api semangat perjuangan Kartini terus membara.
Menginspirasi kaum perempuan Indonesia untuk terus maju dan membantu perempuan lainnya.
Saya ingin mulai dengan menggambarkan situasi dunia saat ini dan bagaimana Indonesia menghadapi situasi tersebut.
Dunia saat ini, Pak Sukidi tadi sudah menyampaikan.
Banyak tantangan dan tantangan ini multidimensi, multitrack.
COVID-19, very unprecedented, belum pernah dialami oleh dunia.
Sehingga dunia gagap dalam menanggulanginya.
Belum selesai COVID, 2022 perang di Ukraina.
Dan pasti kita semua ingat bahwa di saat itu Indonesia memegang presidensi G20.
Dampak perang Ukraina dan COVID-19 masih dirasakan oleh seluruh dunia.
Dan teman-teman juga pasti ingat, di saat itu Indonesia memegang keketuaan ASEAN.
Oktober 2023, Perang Gaza mulai pecah.
Israel mengatakan apa yang dilakukan di Gaza adalah reaksi dari serangan Hamas pada tanggal 7 Oktober.
Kekejaman, atrocities, ketidakadilan yang dilakukan.
Terhadap bangsa Palestina sudah berlangsung lebih dari 70 tahun tanpa henti.

Dan per saat ini sudah lebih dari 34 ribu orang meninggal dunia.
Dan perang di Gaza semakin menunjukkan bahwa.
Hukum internasional tidak dijalankan.
Double standard diberlakukan oleh negara-negara besar.
Ketidakadilan di dunia ini dilestarikan.
Dan PBB karena ada kekuatan veto menjadi tidak dapat bekerja secara maksimal.
Saya ingin coba masuk satu persatu ke tantangan yang dihadapi.
Dan bagaimana Indonesia memainkan perannya?
Pertama saya mulai dengan COVID-19.
Tadi saya sampaikan semua negara tergagap karena serangan virus COVID-19.
Jangan dibayangkan bahwa di dalam menangani masalah penyakit ini,
Ketegangan geopolitik kemudian meredah.
Jadi ada COVID-nya, ada virusnya, ketegangan politiknya juga ikut main.
Di titik itu, Ibu Bapak, teman-teman,
Kementerian Luar Negeri langsung melakukan adjustment besar-besaran.
Dan kita membentuk satu gugus tugas.
Gugus kerja yang khusus menangani penanganan COVID-19.
Jadi di saat itu, di titik itu, teman-teman.
Semua aset dan mesin diplomasi Indonesia digerakkan.
Untuk mendukung upaya Indonesia di dalam menangani COVID-19.
Jangan lupa kita memiliki penduduk lebih dari 270 juta.
Tidak mudah untuk mengatasi sebuah krisis.
Di negara dengan penduduk yang sangat besar seperti Indonesia.
Dari apa yang kita lakukan.
Hasilnya singkat kata, Indonesia dapat mengatasi pandemi dengan baik.
Dan bahkan dijadikan salah satu contoh oleh Dirjen WHO.
Dan Indonesia dapat mengamankan lebih dari 516 juta dosis COVID.
Di mana lebih dari seperempatnya dapat kita peroleh secara gratis.
Sehingga tentunya ini dapat menghemat APBN kita.
Itu perjuangan kita untuk menangani COVID di Indonesia.
Tetapi di dalam hidup bersama dengan negara dunia.
Tentunya kita tidak memikirkan diri kita sendiri.
Kita juga memikirkan dunia.
Terutama adalah negara-negara dari selatan.
Oleh karena itu, Indonesia berkontribusi kepada dunia.
Saya duduk sebagai salah satu ketua dari COVAX AMC Engagement Group.
Atau sering disebut COVAX AMCEG.
Ini adalah sebuah grup yang berusaha untuk mensecure vaksin.
Untuk kemudian diberikan kepada negara-negara berkembang.
Sehingga distribusi vaksin bisa lebih adil.
Tentunya dalam hal ini kita bekerja sama juga dengan negara-negara maju.
Intinya kita juga memikirkan negara lain.
Dan di tengah konektivitas yang terhenti sama sekali pada saat itu.
Tentunya semua kita ingat.
Saya tetap harus bergerak mencari vaksin.
Dan ini bukan sama sekali bukan sebuah exercise yang mudah.
Di saat yang sama, kita harus melakukan repatriasi.
Bagi para WNI yang tiba-tiba terhenti pekerjaannya.
Misalnya seperti para WNI yang bekerja di kapal-kapal wisata.
Dan kami pemerintah Indonesia harus membawa mereka pulang ke Indonesia.
Di tengah tidak ada sama sekali konektivitas.
Betapa rumitnya situasi saat itu.
Saya juga diberi tugas untuk mengamankan tidak hanya vaksin.
Tetapi juga alat-alat kesehatan lainnya.
Seperti APD dan lain-lain.
APD yang pertama yang diperoleh Indonesia saat itu 110 ribu.
Dan memerlukan waktu 3 hari bagi saya untuk melakukan negosiasi.
Di tengah dokter tenaga medis sudah mulai jatuh.
Dampak COVID-19 tidak hanya pada masalah kesehatan.
Termasuk naiknya angka mental health.
Tetapi juga pada ekonomi.
Mengingat rantai pasok perdagangan sangat terganggu.
Karena semua pergerakan manusia dibatasi.
Hal pertama cerita mengenai COVID-19.
Hal kedua yang ingin saya sampaikan adalah mengenai perang di Ukraina.
Saya ingin menekankan prinsip kita dulu.
Yaitu bahwa kedaulatan dan integritas wilayah negara lain harus dihormati.
Dan ini adalah prinsip yang tidak dapat ditawar.
Kita refleksikan di dalam voting di Majelis Umum PBB secara konsisten.
Dan kalau dilihat dari sisi geografis,
Kita mungkin berpikir bahwa letak Indonesia kan jauh dari wilayah konflik.
Semua negara terkena imbasnya.
Lagi-lagi ini adalah masalah rantai pasok.
Terutama pada saat itu.
Maka dorongan untuk perdamaian harus segera dikedepankan.
Baik dengan Ukraina maupun dengan Rusia.
Pesan perdamaian dibawa Bapak Presiden ke Kiev dan ke Moskow.
Jadi kita terbang sampai Polandia.
Di Polandia kita naik kereta menuju ke Kiev lebih dari 12 jam.
Dalam kondisi yang agak empot-empotan.
Dan Presiden Republik Indonesia adalah kepala negara pertama Asia.
Yang melakukan perjalanan tersebut.
Dan sekali lagi ini bukan perjalanan yang mudah.
Sangat complicated dan sangat berisiko.
Presiden Indonesia juga ditunjuk oleh Sekjen PBB.
Untuk duduk sebagai salah satu.
Perang di Ukraina ini menjadi another trigger.
Pembelahan antara dua kubu.
Barat di satu sisi dengan Rusia dan RRT di sisi lain.
Dan perpecahan ini terjadi di semua lini.
Dengan satu tujuan pada saat itu.
Dan memberi sanksi sebanyak mungkin.
Situasi seperti inilah yang terjadi di G20.
Di mana Indonesia sedang memegang presidensinya.
Situasi perpecahan sudah sangat tebal.
Dan sangat mengancam G20.
Pesimisnya nggak cuman tipis.
Semua pihak pesimis bahwa Indonesia.
Situasi perpecahan di
Dan tekanan agar Rusia.
Setelah kita berusaha jembatani.
Ini itu banyak sekali yang kita lakukan.
Indonesia dihormati dan dipercaya.
G20 mendengarkan apa kata Indonesia.
Saya harus melakukan shuttle diplomacy.
Saya kunjungi hampir semua capitals.
Dari negara negara anggota G20.
Yang harus dilakukan Indonesia pada saat itu?
Dilangsungkan negosiasi yang dilakukan.
Investasi politik luar negeri Indonesia.
Yang telah dijalankan saat ini.
Alhamdulillah membuahkan hasil yang sangat luar biasa.
Bahwa negara dari the Global South.
Juga mampu memimpin dunia.
Dunia berhutang kepada bangsa Palestina.
Dunia belum dapat memerdekakan bangsa Palestina.
Yang terus dijajah oleh Israel.
Dunia tidak dapat berbuat banyak.
Melihat kekejaman Israel terhadap Palestina.
Pada saat hampir semua negara anggota PBB.
Mendukung keanggotaan Palestina di PBB.
Karena veto dari satu negara.
Apakah ini dinamakan demokrasi?
Bukannya demokrasi adalah menghormati suara mayoritas.
Di tengah kekejaman Israel terhadap Palestina.
Justru dukungan militer terhadap Israel.
Bantuan kemanusiaan untuk badan PBB.
Yang mengurus pengungsi Palestina.
Ini bentuk ketidakadilan dunia.
Di mana Indonesia berposisi?
Posisi Indonesia sangat jelas.
Amanah konstitusi mendukung kemerdekaan Palestina.
Di garis depan membantu Palestina.
Memperjuangkan hak-haknya secara konsisten.
Hubungan dengan Israel sebelum.
Mereka dapat bicara secara langsung.
Kita melihat bahwa normalisasi.
Dan bukan untuk membela prinsip.
Satu dari delapan negara OKI.
Baik melalui darat maupun udara.
Ini banyak sekali pertanyaan.
Kita tidak menutup pintu normalisasi.
Sebelum isu Gaza memanas.
Tadi sudah saya sebutkan.
Keketuaan ASEAN dapat kita jalankan dengan baik.
Maka di bawah keketuaan Indonesia 2000.
EAS dapat menghasilkan deklarasi.
Akrobat diplomatik yang sangat luar biasa.
Yang kita tanam bertahun-tahun.
Cerita saya ini tadi.
Dan tantangan yang kita hadapi.
Bertemanlah dengan sebanyak mungkin pihak.
Sangat membantu menyelesaikan masalah.
Kita harus memiliki prinsip.
Pada transaksi jangka pendek.
Kita harus memiliki long term purposes.
Karena long term purposes ini.
Karena kita memiliki prinsip.
Kalau kita tidak memiliki prinsip,
Maka kita akan mudah sekali ditawar.
Kita akan dikecengin terus.
Maka kita harus teguh memegangnya.
Jangan pernah gentar akan ancaman.
Atau gertakan pihak lain.
Indonesia berteman dengan siapa saja.
Namun di saat yang sama,
Kita tidak boleh didikte oleh siapa pun.
Ini masuk kepada perempuan.
Talenta yang diberikan Tuhan.
Kepada perempuan banyak sekali.
Semaksimal mungkin.
Siapa bilang perempuan gampang ditekan?
Kita lebih dulu menggertak mereka.
Endurance perempuan terhadap tekanan.
Sangat tipis atau sangat kecil.
Pada saat semua diplomat saya.
Sudah keletihan karena tingkat kesulitan.
Saya perempuan.
Dan akhirnya kita berhasil.
Apa yang dapat saya sampaikan.
Untuk kaum perempuan Indonesia.
Never give up. Terima kasih. Terima kasih Ibu Retno atas pidato yang
Belajar banyak dari Ibu Retno.
Terutama terkait dengan keteguhan dalam prinsip.
Itu yang mengingatkan saya pada almarhum Bapak Jakob Oetama.
Satu pelajaran penting kepada keluarga besar.
Untuk selalu teguh dalam prinsip, prinsip moral yang ideal, tetapi lentur dalam cara.
Dari Ibu Retno, kita belajar tentang keteguhan dalam prinsip, tetapi lembut dan santun dalam bertutur kata.
Di balik keteguhan prinsip dan kesantunan dan kelembutan seorang perempuan Jawa, Ibu Retno menyimpan satu keberanian.
Satu moral courage, keberanian moral untuk selalu menyuarakan perdamaian dunia.
Baik melalui forum PBB.
Dan juga terutama menyuarakan amanah pendiri bangsa.
Untuk turut serta menciptakan perdamaian dunia.
Kegigihan Ibu Retno dalam membela bangsa Palestina dari kekejaman Israel adalah contoh bagaimana Ibu Retno menjiwai amanah dari Ibu dan Bapak pendiri bangsa.
Adalah hak setiap bangsa.
Dan kedaulatan harus dijaga dengan sekuat tenaga.
Terima kasih kepada Ibu Retno.
Kami undang kembali Bu Retno ke panggung.
Terima kasih, Bu Retno.
Pada Gagas RI episode ke-8 ini kita ditemani oleh dua.
Perempuan muda dan hebat.
Pertama, Mbak Mia Krisna Anggraini.
Direktur SDM dan Penunjang Bisnis PT Pertamina Patra Niaga.
Terima kasih Bu Mia telah ikut meluangkan waktu.
Untuk bertukar pikiran tentang kiprah perempuan dan diplomasi Indonesia untuk dunia.
Dan yang kedua adalah Dr. Dina Prapto Raharjo.
Seorang pengamat politik internasional.
Dan memperoleh doktor dari Ohio State University di bawah bimbingan Bill Liddle.
Saya ingin memulai dengan Ibu Mia untuk berbagi pikiran, tanggapan kepada Mbak Mia.
Selamat malam yang saya hormati Bu Retno dan Pak Sukidi dan Bapak Ibu yang hadir di sini.
Pendapat saya terhadap peran perempuan di kancah internasional 100% sama dengan Bu Retno.
Bahwa kita bisa meningkatkan peran perempuan di kancah internasional karena memang sudah nampak banyak sekali perempuan Indonesia yang luar biasa.
Karena dari Pertamina kami mengawal.
Sektor energi yang sangat berperan terhadap kemajuan ekonomi suatu bangsa.
Yang dapat saya sampaikan adalah pada saat seorang perempuan memimpin sektor energi,
Di mana ini adalah sektor yang male dominated.
Maka seluruh challenges yang tadi Ibu sampaikan itu menjadi satu hal yang tidak hanya melengkapi apa yang kami hadapi.
Bagaimana kompetensi teknis dari seorang perempuan itu juga harus mampu dibuktikan.
Yang ada saat ini adalah jumlah perempuan di sektor energi di Indonesia.
Seperti halnya di Pertamina, itu masih di bawah jumlah perempuan rata-rata di sektor energi dunia.
Kalau perusahaan-perusahaan maju itu sekitar 30% itu adalah perempuan pekerjanya.
Dan sekitar 20% dari leaders itu adalah perempuan.
Maka di Indonesia, khususnya di Pertamina,
Dan pekerja yang leaders yang perempuan itu hanya 16.
Jadi masih di bawah rata-rata.
Edukasi di bidang teknologi.
Ini masih banyak dipengaruhi oleh gender stereotyping dan gender bias.
Hanya 35% perempuan yang tertarik untuk mengambil bidang teknologi.
Dan 50% perempuan justru beranggapan bahwa tidak cocok seorang perempuan bekerja di bidang teknologi.
Gender bias ini yang juga masih menjadi PR bagi kita bersama-sama.
Tidak hanya tadi yang Ibu sampaikan masalah leadership, punya prinsip dan lain sebagainya.
Dan yang paling penting pada saat kita berbicara edukasi adalah memberikan harapan.
Bahwa once kita punya perempuan-perempuan yang sudah punya kapabilitas.
Akan ada kesempatan bagi mereka untuk leading.
Berdasarkan kompetensi yang dia miliki tadi.
Nah, ini yang luar biasa.
Pak Presiden sudah berkomitmen bahwa Indonesia 25 per 30%.
Perempuan harus ada di sektor bisnis dan policy maker.
Dan Menteri BUMN Pak Erick Thohir juga sudah berkomitmen.
Bahkan menjadi key performance indicator.
Fungsi SDM di seluruh BUMN.
Bahwa 25% direksi di 2024 ini harus perempuan.
Dengan edukasi yang baik dan adanya komitmen kebijakan untuk memberikan kesempatan kepada perempuan.
Saya yakin akan muncul perempuan-perempuan hebat di sektor energi di Indonesia.
Peran yang signifikan di kancah internasional.
Bu Mia tadi menyampaikan share.
Bagaimana perempuan hidup di dalam sebuah profesi yang male dominated.
Sebenarnya ini sama Pak Sugidi dengan profesi saya.
Saya ingat waktu saya masuk ke Kemlu.
Karena pada saat itu sangat kental.
Orang mengatakan bahwa dunia diplomasi adalah dunia laki-laki.
Gak pas buat perempuan menjadi diplomat.
Kamu akan pindah, pekerjaan kamu tidak dibatasi oleh ruang, waktu, dan sebagainya.
Tapi akhirnya saya memutuskan untuk terus meraih mimpi saya sebagai diplomat.
Sebagai saya sudah sering mengatakan ini kepada publik.
Bapak ibu saya yang kenal paling se-RT.
Tetapi saya pengen menjadi diplomat.
Dan pada saat itu keluarga saya mendukung.
Jadi dengan kerja keras.
Paling tidak ada empat hal yang dapat membawa perempuan.
Untuk dapat setara dengan laki-laki.
Dan tantangannya mungkin 2-3 kali lipat.
Apalagi hidup di profesi yang didominasi oleh laki-laki.
Saya tidak mungkin menjadi seperti sekarang ini.
Kalau keluarga saya tidak mendukung saya.
Tadi ada stereotyping dan sebagainya.
Jadi masyarakat juga bisa harus dapat menerima.
Bahwa perempuan memiliki hak yang sama.
Pemerintah harus memberikan atau membuat policy-policy yang pro gender.
Yang cukup untuk beraktualisasi diri.
Dari sebuah kegamangan bahwa diplomasi dunia laki-laki.
Maksimal diplomat perempuan itu 10.
Banyak yang kemudian mengundurkan diri.
Tetapi kalau kita lihat diplomat sekarang.
Jadi setelah 38 tahun ya perjalanan kita.
Diplomat kita itu jumlahnya.
Bahkan di beberapa angkatan.
Itu kan kita kemudian ada siapa lulusan terbaik.
Dari pendidikan diplomat kita.
Mayoritas mereka adalah perempuan.
Bagaimana mereka bisa sampai.
Sehingga di forum ini.
Harus terus digalakkan.
Dunia yang didominasi oleh.
Kepada Bung Karno ketika masih kecil.
Beliau berbudi pekerti luhur.
Ibu Sarinah inilah yang membentuk
Untuk mencintai dan memuliakan perempuan.
Dan untuk mencintai sesama manusia.
Adalah cerita bagaimana seorang perempuan.
Dan percaya pada sistem meritokrasi itu.
Karena percaya pada kesetaraan.
Beberapa yang juga ingin menyampaikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang kami hormati Ibu Retno.
Ketua Umum DPP Ikatan Wanita Pengusaha Indonesia IWAPI.
Ibu adalah salah satu mentor kami.
Mendapatkan semangat hidup yang luar biasa.
Dan tentunya dari paparan tadi.
Dan tokoh perempuan dunia.
Dalam hal menyelesaikan perdamaian.
Dengan peran ibu yang sangat luar biasa.
Dan dalam acara Gagas RI ini.
Ibu bisa menjadi penggagas.
Menyatukan para pemimpin perempuan tersebut, Bu?
Dan kami yakin, Bu,
Dengan yang tadi Ibu sampaikan.
Bahwa kita harus memiliki tiga hal.
Harus punya networking yang luas.
Dan mudah-mudahan dengan acara ini.
Agar Ibu Retno bisa terus berjuang untuk Indonesia.
Terima kasih, Bu Nita.
Terima kasih banyak pertanyaannya.
Terima kasih banyak pertanyaannya.
Jadi di antara kaum laki-laki ini.
Kalau kita bicara Menteri Luar Negeri perempuan.
Kita kaum perempuan ini bisa.
Kita ini punya arisan tahunan.
Para menteri luar negeri perempuan.
Tambah lagi dan sebagainya.
Di masa-masa lalu kita kumpul.
Di sela-sela sidang Majelis Umum PBB.
Semua perempuan menteri luar negeri kumpul.
Lebih konten perdamaiannya lebih banyak.
Pada saat kita bicara mengenai.
Sampai sejauh mana Indonesia menjalin.
Atau agar kaum perempuan Afghanistan.
Kita memiliki kekuatan-kekuatan.
Sebagai negara Muslim terbesar.
Dan masih ada beberapa isu lainnya.
Aku pengen belajar mengenai
Kurikulum madrasah di Indonesia.
Sudah beberapa mahasiswa perempuan.
Afghanistan belajar di Indonesia.
Afghanistan belajar di Indonesia.
Di Afghanistan memiliki akses yang sama.
Kalau kaum perempuan tidak dididik.
Jadi negara yang berinvestasi.
Insya Allah masa depannya.
Kita kaum perempuan, kita harus saling membantu.
Karena kita banyak sekali juga mendengar.
Mitra kita laki-laki akan membantu kita.
Kepemimpinan secara kolektif kaum perempuan.
Saya akan lanjut kepada
Dan Ibu Retno yang kami banggakan.
Soal bahwa perempuan perlu saling mendukung.
Sebenarnya dimensi dari politik luar negeri.
Kebijakan luar negeri itu sangat beragam.
Artinya ada soal persenjataan di sana.
Kemudian di sisi lain ada sisi ekonomi misalnya.
Kita harus paham soal arus perdagangan.
Artinya mulai dari hal yang teknis ya.
Kemudian kalau masih hidup seperti apa?
Itu harus dikuasai dalam politik luar negeri.
Dalam konteks Indonesia yang bergerak semakin maju.
Perekonomian kita semakin meningkat.
Juga didorong untuk semakin lebih multidimensi.
Saya kira itu bukan satu hal yang magic ya.
Tidak lahir dengan begitu saja.
Dan mungkin belum sempat diceritakan oleh Ibu tadi.
Supaya sampai di titik itu.
Untuk saya juga bisa terlibat dalam bidang pendidikan.
Kegiatan-kegiatan untuk Kementerian Luar Negeri itu.
Jadi kita berusaha untuk menghadirkan.
Pelibatan masyarakat sipil juga ada.
Kadang kita buat forum soal demokrasi dan sebagainya.
Orang-orang muda, termasuk yang perempuan tadi,
Punya peluang kesempatan untuk mempersiapkan diri.
Bisa diungkap lebih dalam.
Perempuan itu sebenarnya secara natural.
Kecenderungan perempuan untuk depresi.
Studi Kanada mengatakan 47% perempuan.
Lebih cenderung punya masalah mental itu.
Tapi karena memang tekanannya besar sekali.
Dan kita tahu sebagai diplomat,
Banyak hal yang tidak bisa dikendalikan oleh Indonesia.
Misalnya terjadi perang tiba-tiba di Afghanistan.
Gitu kan. Ibu tentu harus memikirkan.
Ini gimana staf saya yang ada di sana.
Saya kenal beberapa orang di Kementerian Luar Negeri.
Terpisah dari keluarga dalam waktu yang lama.
Itu juga bukan pekerjaan yang mudah.
Untuk adik-adik diplomat Indonesia.
Jadi di masa-masa itu kita melihat.
Sebagai satu jalan untuk maju Indonesia.
Ternyata lewat kejadian di Gaza.
Tidak betul-betul genuine.
Semua itu digunakan sebagai alat politik.
Itu ragam variasinya sangat besar.
Tapi ada juga negara-negara yang mudah.
Jadi di tingkat multilateral sekarang,
Mulai terbentuk kubu-kubu sebenarnya.
Untuk ditarik oleh kekuatan-kekuatan besar.
Untuk mempraktekkan trust dan cooperation.
Sampai mahasiswanya pun turun ke jalan.
Mereka tidak berubah sikap.
Terhadap kekerasan yang dia pilih.
Jadi kita melihat bahwa.
Apalagi dengan seiring ekonomi kita.
Semakin tampil di tingkat internasional.
Ujian itu pasti sampai di depan pintu kita.
Negara kita dan diplomat kita.
Serta orang lain yang terlibat di sini.
Supaya kita semua bisa satu meja.
Terima kasih, Bu Dina. Ini beliau ini.
Dan kita banyak sekali dibantu oleh beliau.
Beliau tadi mengatakan bahwa diplomasi itu multi track.
Diplomasi memang tidak dapat hanya dilakukan oleh para diplomat karir.
Dibantu oleh.
Dari akademisi, para ahli hubungan internasional.
Terhadap pelaksanaan diplomasi Indonesia.
Terutama di wilayah-wilayah konflik.
Ini memang sebuah tantangan yang sangat-sangat besar.
Dan kebetulan.
Pada saat saya kecil.

Kamu jangan pernah takut dengan siapa pun ya, Mbak.
Kamu jangan pernah takut sama siapa pun.
Hanya satu yang kamu harus takuti.
Jadi saya tidak cerita mengenai daerah konflik yang memberikan imbas yang cukup besar.
Tetapi di dalam perjalanan kita menjalankan profesi kita, tekanan itu luar biasa.
Tekanan itu luar biasa. Dan saya selalu kembali ingat ibu saya.
Tapi ibu saya itu dengan keyakinannya mengatakan, jangan pernah takut Mbak sama siapa pun, takutlah sama Gusti Allah.
Jadi pada saat tekanan itu datang, saya kadang-kadang harus menjawab, kadang-kadang saya tidak menjawab, tapi saya tidak bisa ditekuk.
Saya tidak bisa menyerah karena prinsip.
Teman-teman bisa bayangkan bergaul di dunia rata-rata negara-negara barat terutama itu kan tinggi-tinggi.
Laki-laki, udah perempuan kecil pisan.
Jadi biasanya kalau udah waktunya foto, nah ini nih masalah ini saya nih, kelihatan kecil sekali.
Jadi biasanya kalau saya usulkan kita fotonya duduk aja ya, supaya nggak kelihatan kecilnya.
Teman-teman perempuan, tantangan banyak.
Tapi jangan pernah takut sama siapa pun selama kita menjalankan hal yang besar dan yang baik.
Dan Bu Dina tadi juga mengatakan mengenai masalah apa yang dilakukan Kemlu, pengambilan keputusan dan sebagainya.
Jadi alhamdulillah Kementerian Luar Negeri ini adalah kementerian yang termasuk yang pertama melakukan reformasi.
Jadi sebelum yang lain bicara reformasi, Kementerian Luar Negeri, Pak Hasan Wirayuda, sudah melakukan reformasi di Kemlu.
Dan beliau membuka ruang seluas-luasnya kepada siapa pun.
Itulah yang menghantarkan saya.
Bisa dibayangkan di saat itu 2001, usia saya waktu itu masih
38 dengan proses.
Pengayakan yang transparan, akhirnya seorang yang nobody ini, perempuan pisan, di usia 38, dia bisa menjadi direktur.
Dan perempuan yang nobody ini di usia 42 tahun dia sudah menjadi duta besar.
Dan itulah hutang saya kepada Kemlu.
Jadi sejak saat itu kita semua memiliki komitmen.
Karena kalau tidak, maka yang jadi apa namanya, yang bisa masuk itu kalau dulu kan ingat KTBC.
Waktu saya masuk pertama kali ke Kemlu, saya selalu ditanya, kamu anaknya siapa?
Tak sebut nama bapakku ya nggak kenal lah.
Kenal orang, tadi saya bilang bapak saya dikenal ya sa-RT aja kenal.
Tapi karena itulah kita semuanya berhutang.
Dan saya selalu mengatakan semakin kecil orang, proteksi negara terhadap orang tersebut harus semakin besar.
Dan karena latar belakang saya yang nobody ini, Ibu Bapak, kalau sudah menyangkut proteksi WNI, itu saya lari paling depan.
Karena saya tahu, saya pernah mengalami rasa-rasa seperti itu.
Ibu Dina ahlinya mengatakan multilateralism sekarang sedang diuji.
Dulu banyak sekali negara yang mengatakan kamu harus begini, kamu harus begini, kamu harus menghormati hukum internasional, human right dan sebagainya.
Saya kemudian bertanya, "Where are you?"
Pada saat kita bicara Palestina.
Apakah orang Palestina boleh dibunuh begitu saja?
Itu hak hidup adalah hak yang paling mendasar.
Apakah bangsa Palestina nilainya lebih rendah dari bangsa-bangsa lain?
Pada saat kita bicara, kita jalankan.
Dan ini tidak mudah, teman-teman.
Jadi pelajaran yang kita peroleh dari situasi carut marut dunia sekarang ini adalah
Dan di sinilah kita perlu berteman banyak dan di sinilah sebenarnya the Global South memiliki kesempatan untuk memimpin dunia.
Saya larut dalam pencerahan Ibu Retno.
Terutama ada beberapa hal kecil tetapi sebenarnya mengandung makna yang begitu dalam.
Kalau Bapak Ibu perhatikan, Ibu Retno selalu memulai dengan Ibu dan Bapak.
Ini memberikan makna yang begitu dalam.
Yang sebenarnya terefleksikan pada para pendiri republik ini.
Yang tidak seperti di Amerika.
Tapi kita punya keunggulan.
Yang tercermin pada dua perempuan yang terlibat dalam sidang BPUPK itu.
Yang kedua Ibu Sukaptinah.
Jadi apa yang disampaikan Ibu Retno dalam pidato sejak awal sampai sekarang.
Selalu mulai dengan ibu dan bapak.
Itu merefleksikan bahwa saatnya kita memulai dengan frase Ibu dan Bapak pendiri bangsa.
Masih ada dari penanya? Silahkan.
Baik, sebelumnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam Bapak, Ibu Retno.
Sebelumnya perkenalkan, saya Clarissa Andarini.
Saya mahasiswa Hubungan Internasional dari Universitas Pembangunan Nasional Veteran Jakarta.
Saya merasa kalau misalkan tantangan sebagai seorang perempuan untuk dapat berkarir.
Apalagi untuk berkarir dalam ranah internasional itu sangat besar.
Berhadapan dengan diri kita sendiri.
Namun kita juga berhadapan dengan lingkungan sekitar kita yang kerap kali meragukan.
Bahwa apakah kita bisa sebagai perempuan untuk berkarir setinggi mungkin.
Memiliki mimpi yang besar seperti itu, Bu.
Kemudian sebelumnya Ibu Retno tadi menyebutkan bahwa sulit bagi perempuan untuk turut andil dalam menentukan sebuah kebijakan.
Peran perempuan dalam mengambil sebuah kebijakan.
Dan apakah perempuan memiliki andil yang cukup besar dalam menentukan sebuah kebijakan?
Baik itu bersifat nasional maupun internasional.
Pertanyaannya bagus sekali, Mbak Clarissa.
Pertama mengenai masalah pengambilan perempuan pada level pengambil keputusan.
Jadi sebenarnya bukan sulit tapi tantangannya lebih besar.
Bahwa diplomat itu sudah hampir 50.
Tantangannya adalah bagaimana 50% 50% ini akan lanjut sampai pada level pembuat keputusan.
Tetapi saya kaitkan dengan pertanyaan pertama.
Kita bisa dan never give up.
Pokoknya kalau teman-teman perempuan udah ngerasa
Waduh, ini kayaknya aku nggak bisa nih ya, aku nggak bisa.
Ingatlah cerita seorang Retno Marsudi.
Nobody, bukan siapa-siapa, masuk ke dunia laki-laki agak ngeyel-ngeyel dikit.
Di dalam dunia yang serba dinamikanya tinggi sekali.
Ada satu, kalau boleh saya pesan kepada kaum perempuan Indonesia juga.
Jangan lupa atau jangan pernah lelah berbuat baik.
Karena perempuan adalah guru.
Guru anak-anak, guru masyarakat.
Dan kalau kaum perempuan kita tidak pernah lelah berbuat baik.
Insya Allah Indonesia akan menjadi baik.
Saya kira kita di penghujung acara.
Saya memohon kepada Ibu Retno untuk memberikan closing statement.
Baik, Ibu Bapak, Pak Sugidi terima kasih banyak.
Diplomasi ini bukan sprint.
Jadi kalau kita lari sprint cepat tapi pendek.
Diplomasi ini adalah sebuah maraton.
Fokus kita adalah kepentingan jangka panjang.
Kita harus dituntun untuk mencapai kepentingan jangka panjang.
Kita dituntut memiliki
Meski kita kadang merasa lelah.
Demi sebuah tujuan yang mulia.
Yang kita tahu ada di depan sana.
Kita juga harus memiliki panduan yang akan menuntun setiap langkah yang kita ambil.
Dan kita jadikan pegangan agar tidak salah arah.
Perjuangan mencapai tujuan tersebut sering kali tidak mudah.
Dan bahkan terkadang tampak mustahil untuk dicapai.
Dan tidak jarang pula muncul pertanyaan.
Buat apa sih kita melakukan itu semua?
Buat apa sih Indonesia repot-repot membantu Palestina?
Ketika banyak negara yang tidak melakukan hal yang sama.
Buat apa Indonesia repot-repot harus membantu Afghanistan?
Sebagian kita merasakan bahwa manfaatnya apa?
Buat apa kita terus mendorong kerjasama dan kolaborasi?
Ketika negara-negara lain sibuk berantem sendiri.
Terhadap pertanyaan-pertanyaan tersebut.
Bukan hanya mengenai kita sendiri.
Konstitusi kita sudah mengatakan bahwa kita harus berkontribusi.
Diplomasi adalah tentang perjuangan menegakkan prinsip dan nilai.
Tentang melakukan sesuatu yang benar.
Tentang berada di sisi yang benar.
Dan kepentingan hanya akan bertahan sesaat.
Sementara prinsip dan nilai akan terus abadi.
Prinsip dan nilai inilah yang menjadi panduan kita, Ibu Bapak.
Dalam menjalankan politik luar negeri.
Namun bukan berarti dalam menegakkan prinsip dan nilai itu.
Kita lantas mengorbankan kepentingan nasional sama sekali.
Kepentingan nasional dan kontribusi kita bagi dunia.
Jadi itulah yang dapat saya sampaikan.
Pak Sukidi, Ibu Bapak sekalian.
Dengan terus berjuang untuk kepentingan nasional.
Maka Indonesia akan terus dihormati.
Di antara bangsa-bangsa di dunia.
Terima kasih sekali lagi.
Pidato Ibu Retno mengingatkan saya.
Pada pidato Bung Hatta dari Belanda.
Ketika Bung Hatta menyampaikan.
Hanya ada satu tanah air yang disebut tanah airku.
Dan usaha itu adalah usahaku.
Malam ini kita melihat ekspresi.
Dari seorang tokoh perempuan.
Yang mencintai dan memajukan Indonesia.
Dengan usaha, dengan amal.
Dengan perjuangan diplomasi itu sendiri.
Diplomasi untuk kedaulatan negara.
Dan diplomasi untuk membela mereka yang tertindas.
Dan di berbagai belahan dunia.
Kita belajar tentang keteguhan dalam prinsip.
Terutama keteguhan dalam memegang prinsip moral yang ideal.
Yang dipetik Ibu Retno dari pesan ibunya.
Jangan pernah takut kepada siapa pun.
Hanya takut kepada Tuhan.
Dan dari Bu Retno kita belajar.
Tentang bagaimana keteguhan dalam prinsip itu.
Selalu disampaikan dengan tutur kata yang santun.
Dan itu semata-mata untuk kebaikan bersama.
Terima kasih Mbak Dina, Mbak Mia.
Dan seluruh hadirin yang hadir di studio malam ini.
Kami dari tim Gagas RI.
Mengajak semua rakyat Indonesia.
Untuk selalu mencintai, menjaga.
Dan memajukan Indonesia dengan amal.
Dengan usaha, dengan perjuangan.
Insya Allah semua kebaikan itu akan menjadi amal baik kita.
Untuk Indonesia Raya tercinta yang kita cita-citakan bersama.